Juli dini hari gerhana bulan total terlama akan terjadi.
Peristiwa alam langka ini akan terjadi selama 1 jam 43 menit.
Sejumlah fenomena alam juga akan terjadi bersamaan dengan gerhana bulan total.
Lalu pertanyaannya, apa sih sebenarnya keistimewaan dari gerhana bulan total ini?
Peristiwa alam langka ini bisa disaksikan di seluruh Indonesia.
Peristiwa ini juga sekaligus akan menjadi gerhana bulan terlama yang terjadi pada abad ini.
Berlangsung selama 1 jam 43 menit.
Dan juga merupakan peristiwa terlama hingga lebih dari 100 tahun ke depan.
Dan akan terjadi lagi pada 9 Juni 2023 dengan durasi 106 menit.
Sebelum nanti malam Anda menyaksikan, dini hari nanti Anda menyaksikan gerhana bulan total.
Saya akan memberikan gambaran kira-kira apa sebenarnya yang membuat ini menjadi gerhana bulan terlama pada abad ini.
Dan juga keistimewaannya ya.
Gerhana bulan total terjadi karena matahari, bumi, dan bulan berada
Di dalam satu posisi garis lurus yang sama sehingga sinar matahari tidak dapat mencapai bulan karena terhalangi bumi.
Nah, gerhana bulan total akan berwarna merah darah.
Warna ini tak akan terjadi saat gerhana bulan sebagian, melainkan hanya saat gerhana bulan total.
Hal inilah yang kemudian membuat gerhana bulan total dikenal dengan blood moon.
Nah, gerhana akan terjadi pada pukul
Dan berakhir pada 06.30 waktu Indonesia Barat.
Gerhana dimulai pada pukul 00.30.
Diikuti kemudian gerhana sebagian pada pukul 01.24 waktu Indonesia Barat.
Kemudian gerhana total pada pukul 02.30 waktu Indonesia Barat.
Puncak gerhananya akan terjadi pada pukul 03 lewat 22 waktu Indonesia Barat.
Sedangkan gerhana total akan berakhir pada pukul 04 lewat 13 waktu Indonesia Barat.
Gerhana sebagian berakhir pada pukul 5 lewat 19 waktu Indonesia Barat.
Dan gerhana berakhir diprediksi atau diperkirakan pada pukul 06.30 waktu Indonesia Barat.
Nah, di waktu yang bersamaan, fenomena alam lain juga akan terjadi.
Lapan menyatakan, kita lihat, wuh, ini dia ya, akan ada hujan meteor yang menghiasi langit.
Jadi Anda nanti bisa menyaksikan hujan meteor ya.
Tepat saat.
Gerhana bulan total terjadi, hujan meteor akan mengalami puncaknya adalah Southern Delta Aquarids yang mencapai 20 meteor per jam.
Dan Pisces Austrins yang mencapai 5 meteor per jam.
Namun tidak hanya di sini, tidak hanya di Indonesia saja, gerhana bulan total bisa Anda amati di Samudra Hindia, Asia Selatan, Asia Tengah, Asia Barat, dan juga bahkan di sebagian Afrika bagian timur.
Berbeda dengan gerhana matahari.
Bagaimana untuk menyaksikan gerhana bulan total? Anda tidak perlu khawatir karena masyarakat tidak harus atau tidak perlu menggunakan alat khusus seperti pelindung mata misalnya.
Jadi bisa disaksikan dengan mata telanjang.